Memasuki musim pancaroba, sebuah hotel di Surabaya menciptakan minuman yang dapat melegakan tenggorokan di saat cuaca tidak menentu seperti ini.
Minuman tersebut diberi nama Ginger Flavor.
Tidak hanya cocok bagi warga Surabaya, minuman ini juga memiliki sensasi jahe yang luar biasa.
Penasaran? Berikut liputannya.
Musim yang tak menentu, kadang panas, kadang hujan seperti sekarang ini bisa memicu daya tahan tubuh melemah.
Bahkan tak jarang akan menyebabkan munculnya penyakit influenza.
Nah, mengantisipasi hal ini, salah satu restoran hotel di Surabaya menghadirkan menu spesial berupa minuman kesehatan bertema Summer Meet Winter.
Atau musim panas bertemu musim dingin bernama ginger flavor.
Minuman kesehatan serba jahe ini disajikan baik dalam kondisi panas maupun dingin.
Pertama adalah Cucumber Party untuk sensasi dingin atau winter.
Cucumber Party adalah minuman perpaduan mentimun dan jahe.
Cara membuatnya cukup sederhana.
Rebusan air jahe dan es batu diaduk hingga tercampur merata.
Kemudian beri selembar daun mint dan irisan mentimun yang sudah dipotong kecil-kecil.
Sebagai sensasi kesegaran, campur dengan air soda dan sirup.
Sedangkan untuk summer atau musim panas disajikan minuman teh jahe.
Minuman ini dibuat dengan bahan utama rebusan air jahe yang dicampur dengan teh yang sudah diseduh.
Kemudian jahe yang sudah dipotong dimasukkan ke dalam teko dan didiamkan beberapa saat.
Setelah tercampur merata, air dimasukkan ke gelas yang sudah diberi madu.
Kedua minuman ini pun siap dinikmati.
Sama teman-teman. Iya, saya barusan minum ginger flavor.
Ini perpaduan antara jahe dan madu.
Jadi dia rasanya anget gitu di badan.
Cocok diminum buat musim hujan seperti ini.
Jahe sendiri memiliki banyak manfaat.
Selain membantu meningkatkan suhu tubuh, jahe memiliki antivirus dan antitoksin.
Hingga dapat membantu mengobati batuk dan masuk angin.
Sementara manfaat mentimun selain sebagai antioksidan juga menjaga asupan air bagi tubuh.
Dan minuman Summer Meet Winter cukup cocok dikonsumsi sesuai dengan cuaca.
Kita ambilnya tema dengan Summer with Winter.
Jadi peralihan antara cuaca dingin, panas ke dingin.
Jadi kita mengambil konsep seperti itu.
Jadi untuk menciptakan minuman ini menjadi lari ke ginger.
Ginger sama ada yang freshnya juga cucumber.
Nah, bagaimana? Anda tertarik untuk mencobanya sendiri di rumah?
Francisca Wijaya, Surabaya.